Senang hati berkenan untuk mendampingi dan mengampu gerakan keluarga maslahat Nahdlatul Ulama.
Thank you.
Kami menghormati yang menjadi keputusan dari Partai Demokrat untuk
Kemudian bergabung dengan koalisinya Pak Prabowo.
Jadi walaupun sebelumnya sudah dilakukan pembicaraan-pembicaraan ke PDI Perjuangan.
Atau antara PDI Perjuangan dengan Partai Demokrat.
Namun kalau kemudian Partai Demokrat akhirnya memutuskan untuk bisa bersama dengan Pak Prabowo.
Tentu saja PDI Perjuangan menghormati keputusan tersebut.
Tadinya kan memang muncul namanya Mas AHY.
Demokrat sudah memutuskan untuk pindah atau menentukan dengan Mas Prabowo.
Ya tentu saja sepertinya tidak mungkin.